Lo pada denger semuanya nih ya. Yang bilang si Rodia meninggal tuh bukan gue. Terus siapa?
Dong Bu Haji. Kan biang gosip Bu Haji. Eh, lu ngomong sembarangan ya. Gua nih cuma korban fitnah, tahu?
Iya, kita ini ngomongnya cuma Rodia sakit parah. Bener tuh. Masa ketimbang masuk angin aja sampai dirawat.
Apa, Bah, Umi, kalau gitu kita pamit dulu ya. Terima kasih ya, Bah. Umi. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Pa, emang selain guru Tante Rumana emang gak ada yang lain, Pa? Iya, Pa, Anggi capek udah jauh-jauh.
Tahu-taunya nggak jadi les. Mendingan kita belajar di rumah, kita bisa kok, Pa. Iya, Papa percaya sama
Kalian, anak papa kan pinter-pinter. Tapi kalau ada yang ngajarin kalian lebih baik kan? Tante.
Rum itu guru yang baik loh.
Tapi kan, Pa, Tante Rumana nggak mau ngajarin kita, Pa.
Bukannya nggak mau, Bayu. Tapi Tante Rum itu lagi nggak enak badan. Papa yakin kok, lain kali pasti.
Tante Rum mau ngajarin kalian mengaji, ya. Rum, kenapa kamu tega ngecewain abang dan anak-anak?
Lo pada denger semuanya nih ya. Yang bilang si Rodia meninggal tuh bukan gue. Terus siapa dong?
Haji. Kan biang gosip Bu Haji. Eh, lu ngomong sembarangan ya. Gua nih cuma korban fitnah, tahu?
Bener tuh, masa ketimbang masuk angin aja.
Sampai dirawat di rumah sakit.
Terus gimana Bu Haji bisa ada gosip Bu Rodiah meninggal?
Mana gua tahu.
Gue nih udah haji dua kali, mau ngebohongin masalah ini.
Gua curiga ini pasti ada orang-orang pihak tertentu yang kagak suka sama Rodia.
Sehingga didoai jelek kalau perlu sampai mati.
Pihak siapa Pak Haji?
Mana gua tahu, tentu ada pasti kan. Es lilin mah.
Cie, lagi seneng ya Mang Ujo.
Kayaknya tuh muka ceria bener. Kenapa?
Iya nih, kan itu Bu Haji teh sudah selamat dari.
Maut. Iya, ternyata berita meninggalnya Bu Haji Rodia itu cuma gosip.
Syukur deh.
Kapan tuh pulang dari rumah sakitnya, Mang?
Insya Allah hari ini saya sama Lela mau beberes, langsung mau terima kedatangan Bu Haji.

Ella, bubur layanin.
Waduh, taksi siapa tuh?
Terima kasih.
Bu Haji Rodie kali pulang dari rumah sakit.
Alhamdulillah, Bang. Akhirnya lo pulang juga ke rumah. Lu kangen sama rumah kan? Lo kangen banget sama rumah. Soalnya
Di rumah sakit, Roh nggak betah, pengep rasanya di kamar terus, Bang. Iya, tapi lu jangan angin-anginan dulu.
Ya, yuk kita masuk yuk. Ro pengen ngirup udara seger, Mak. Iya, masuk dulu. Masuk angin lagi, ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Rodia gimana keadaannya? Iya, Bu Ustazah Rum, alhamdulillah. Tapi Joni minta maaf ya, nggak.
Jagain Umi aye di rumah sakit. Enggak apa-apa. Itu tandanya Joni anak yang berbakti sama uminya.
Umi. Ikut-ikutan aja panggil-panggilan Umi. Susah. Orang sekarang tuh pada sok-sok ikut-ikutan. Ada.
Ikut ikutan naik haji dua kali lah. Sekarang nih, sekarang dia angkat anak. Itu anak ikut ikutan.
Segala. Emangnya siapa sih Bu Haji? Ya, namanya orang kampung. Ya kampungan aja lah. Biasa panggil emak, panggil aja emak. Ya kan? Kagak usah pakai.
Ngape? Kan kagak mau kalah.
Oh iya, ntar dulu ya, gue mau ke sono dulu.
Kalau gua nggak kesono, ntar ruzon lagi sama gue.
Iya, ya lu sendirian ya, hati-hati malah ada kuntilanak.
Gak apa-apa. Assalamualaikum.
Aduh, syukur deh sekarang lo udah sehat beneran ya, Rol.
Syukur deh lo juga udah dikasih keselamatan.
Ayah udah baik-baik aja kok.
Ya mesti begitu, Roh.
Ya, seumur lo nih, mestinya udah punya cucu.
Tapi baru gosip hamil aja udah heboh.
Tapi masih ada untungnya juga. Cuma gosip.
Kalau kagak, nasib lu sama seperti berita yang beredar ini.
Kalau ada apa-apa maksudnya. Ya kagak?
Ya Allah, ini orang.
Baru aja ayah nginjekin kaki di halaman rumah.
Udah dapet serangan yang nyakitin kayak gini dari dia.
Arti kata berita yang berita gosip ini begitu santetnya nih, Roh.
Ya yang ayah denger sih nih, orang-orang bilang katanya.
Lo tuh udah kagak ada harapan lagi.
Tapi sih gua kagak pernah mau tahu tuh gosip-gosip gituan.
Ya, gue percaya doa lu pasti terkabul sama Allah.
Karena doa lu pasti mendoakan hal-hal yang baik untuk keluarga kita.
Jadi gue pasti itu kan dikabul dan apalagi lu kan udah dua kali naik haji.
Iya, Bu Haja Maimunah.
Doa Bu Haja yang begitu tulus.
Ya Allah aja deh yang maha tahu yang ngebalesnya ya.
Umi, kata-kata Umi itu gak pantas.
Rum malu dong Umi sama kelakuan Umi kayak gitu.
Umi itu udah mencoret nama baik Rum sebagai ustazah.
Kalau Umi terus-terusan kayak gini, Rum gak mau ngajar lagi mulai besok.
Kayaknya tadi ngomongannya Haja Maimunah bikin hati Roh gak enak deh.
Udah, Haji Maimunah jangan lu dengerin.
Tuh tai lalatnya tuh yang bikin dia gatel ngomongin orang.
Udah, jangan dengerin.
Gak usah pikirin, gak usah pikirin.
Kenapa sih, Mi? Kesel kenapa ya? Siapa yang kagak kesel?
Sampai jumpa.
siapa yang kagak kesel